Saksi Perdisambo mengutarakan niat jahatnya dengan bertanya kepada terdakwa Eliezer Pudihang Lumiu.
Berani kamu tembak Yosua?
Atas pertanyaan saksi Ferdy Sambo tersebut, lalu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu menyatakan kesediaan.
Siap, Komandan. Mendengar kesediaan dan kesiapan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Untuk menembak korban Nopiansa Yosua Huta Barat.
Lalu saksi Perdisambo langsung menyerahkan satu kotak peluru 9 mm kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Disaksikan oleh saksi Putri Candrawati.
Di mana satu kotak peluru 9 mili tersebut telah dipersiapkan untuk digunakan merampas nyawa korban Noprianto Yosua Huta Barat.
Sebagaimana kehendak saksi Perdisambo.
Ketiga saksi Ferdy Sambo meminta saksi Ricky Rizal Wibowo memanggil terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Sampai dengan waktu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu naik menemui saksi Ferdy Sambo menggunakan lift ke lantai 3.
Setelah itu saksi Perdisambo meminta kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Untuk menambahkan amunisi pada megasin senjata api merek Glock 17.
Saat itu amunisi dalam megasin terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang semula berisi 7 butir peluru 9 mm ditambah 8 butir peluru 9 mm.
Selanjutnya, terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu memasukkan peluru satu persatu ke dalam magasin.
Pada senjata api Glock.
Miliknya untuk mengikuti permintaan saksi Perdisambo tersebut.
Pada saat terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu mengisi 8 butir peluru 9 mm.
Kepada magasin senjata Glock 17 nomor seri MPY 851 yang diberikan oleh saksi Ferdy Sambo.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu telah mengetahui tujuan pengisian peluru.
Untuk digunakan menembak korban Nopiansa Yosua Huta Barat.
Kemudian saksi Perdisambo mempertimbangkan dengan tenang dan matang segala perbuatan.
Dan kemungkinan tentang akibat-akibat dari tindakan yang akan dilakukan oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Tindakan yang akan dilakukan terdakwa untuk menenggak korban Nopiansa Yosua Huta Barat.
Yang dapat mengakibatkan dirampasnya korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Lalu saksi Perdisambo berkata lagi kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dengan menyatakan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu adalah.
Untuk menembak korban Nopriansyah Yosua Huta Barat.
Sementara saksi Perdisambo akan berperan untuk menjaga terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Kalau saksi Perdisambo.
Tidak ada yang bisa menjaga semuanya.
Menyampaikan berulang kali perencanaan penembakan terhadap korban Nopriansyah Yosua Huta Barat.
Untuk menembak korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Korban Nopriansa Yosua Huta Barat.
Dianggap telah melecehkan saksi Putri Candrawati.
Berteriak minta tolong.
Lalu terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu datang.
Korban Nopriansa Yosua Huta Barat.
Menembak terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dan dibalas tembakan lagi oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Pada saat saksi Perdisambo menjelaskan tentang skenario tersebut.
Saksi Putri Candrawati.
Masih ikut mendengarkan pembicaraan.
Antara saksi Perdisambo dengan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Perihal pelaksanaan merampas nyawa korban Nopriansa Yosua Huta Barat.
Dan tidak hanya itu.
Saksi Putri Candrawati.
Juga mendengar saksi Perdisambo.
Mengatakan kepada terdakwa.
Jika ada orang yang bertanya.
Dijawab dengan alasan akan melakukan.
Isolasi mandiri atau isoman.
Mendengar perkataan saksi Ferdy Sambo tersebut.
Menganggukkan kepala sebagai tanda mengerti.
Dan bentuk persetujuan.
Atas rencana jahat saksi Perdisambo.
Untuk merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.

Saksi Putri Chandrawati.
Juga terlibat dalam pembicaraan.
Dengan saksi Perdisambo.
Mengenai keberadaan CCTV.
Dan menggunakan sarung tangan.
Dalam pelaksanaan perampasan nyawa korban.
Nopriansa Yosua Huta Barat.